Dua terdakwa di bawah umur yang ikut dalam pengeroyokan suporter Persija Jakarta Haringga Sirla Selasa siang mulai menjalani persidangan di Pengadilan Negeri Kota Bandung.
Sidang yang berlangsung tertutup menghadirkan 4 orang saksi dari para tersangka yang kini masih menjalani tahanan di Polrestabes Bandung.
Dua terdakwa yang masih di bawah umur, DN dan ST, mulai menjalani sidang perdana kasus pengeroyokan terhadap suporter Persija Jakarta, Haringga Sirla.
Di Pengadilan Negeri Bandung Selasa siang.
Sidang kedua terdakwa berlangsung tertutup di ruang sidang anak.
Selain dihadiri oleh orang tua kedua terdakwa, sidang dengan agenda pembacaan dakwaan tersebut sekaligus menghadirkan para saksi yang merupakan pelaku pengeroyokan lainnya.
ST dan DN dijerat dengan pasal 170 atau penganiayaan dan 338 atau pembunuhan berencana dengan ancaman hukuman 20 tahun penjara.
Namun karena masih di bawah umur,
Maka hukuman mereka bisa berkurang hingga setengah dari hukuman orang dewasa, yaitu hukuman tahanan 7 tahun penjara.
Kuasa hukum terdakwa berharap.
Pelaku yang masih di bawah umur tersebut bisa bebas bersyarat seiring pengakuan kedua terdakwa atas kesalahannya.
Kasus yang menjerat kedua terdakwa ini terjadi saat para pelaku mengeroyok hingga tewas seorang supporter The Jakmania.
Pada pertandingan sepak bola antara Persib Bandung melawan Persija Jakarta di Stadion GBLA 22 September lalu. Jadi itu Jack
Tony Oktora, Bandung.